Pengadilan Tindak Pidana Korupsi kembali menggelar sidang perkara suap dan gratifikasi dengan terdakwa Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola Zulkifli.
Pada sidang sebelumnya, mantan artis tersebut didakwa menerima gratifikasi terkait sejumlah proyek di Dinas Pekerjaan Umum Perumahan Rakyat Provinsi Jambi tahun 2014 hingga 2017 sebesar 44 miliar rupiah.
Zumi juga didakwa memberi suap ke sejumlah anggota DPRD Provinsi Jambi terhadap pengesahan rancangan anggaran pendapatan dan belanja daerah Provinsi Jambi tahun anggaran 2017.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitria Sungkar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Selamat siang Fitria, apa saja keterangan saksi-saksi yang memberatkan terdakwa Zumi Zola? Ya, Elvira, dalam sidang pemeriksaan saksi hari ini, jaksa penuntut umum menghadirkan
Pihak swasta. Nah, dari 10 saksi ini tadi akhirnya dari jaksa penuntut umum sepakat bahwa 10 orang ini akan diperiksa di depan majelis sidang dalam dua term.
Yang pertama, sidang yang dimulai pukul 10.30 tadi dimulai dengan pemeriksaan 6 orang saksi, lalu kemudian nanti akan dilanjutkan dengan pemeriksaan 4 orang saksi.
Dari pemeriksaan yang dilaksanakan sekitar 2 jam setengah tersebut, baru dua orang saja yang sempat dimintai keterangannya ataupun di cross check keterangannya oleh jaksa penuntut umum.
Di depan majelis sidang.
Yaitu salah satunya adalah Muhammad Imaduddin, yaitu Direktur dari PT Artha Graha Persada, serta mantan Kadis PUPR Provinsi Jambi.
Nah, kedua orang ini merupakan bisa dibilang orang yang bekerja sama ataupun yang memiliki informasi lebih terkait dengan kasus gratifikasi serta upaya suap yang dilakukan oleh Gubernur Provinsi Jambi nonaktif Zumi Zola.
Yang menarik adalah Elvira tadi pernyataan dari Dodi Irawan sendiri.
Yang merupakan satu dari tiga orang yang pada saat Zumi Zola masih aktif sebagai gubernur merupakan peserta lelang jabatan yang akhirnya dipilih langsung oleh Zumi Zola untuk bisa menduduki posisi Kadis PUPR tersebut.
Di awal ketika Dodi memilih Zumi, dikatakan bahwa dirinya diminta untuk bisa total, loyal, dan royal.
Dan tiga total royal dan loyal ini.
Dijelaskan di depan sidang bahwa Dodi diminta oleh Zumi untuk bisa membantu, begitu, membantu Zumi jika ada keperluan-keperluan lain.
Tidak hanya yang sesuai dengan proyek-proyek yang ada di Provinsi Jambi sendiri.
Melainkan juga salah satu tugas on quote gitu yang diberikan kepada Dodi adalah untuk menagih janji-janji para pendukung Zumi Zola.
Ketika ia mengkampanyekan diri.
Sebagai calon gubernur Provinsi Jambi.
Selain itu juga tadi di majelis sidang juga ditanyakan kesaksian dari Muhammad Imaduddin, Direktur PT Artha Graha Persada, yang ia mengakui bahwa
Sejak sebelum Zumi mencalonkan ataupun saat diri masih mencalonkan sebagai calon gubernur Provinsi Jambi sendiri.
Sudah ada sejumlah permintaan yang diminta kepada Muhammad Imaduddin melalui APIT begitu yang
Apit Firmansyah yang disebutkan sebagai salah satu orang dekat dari Zumi Zola.
Memang cukup banyak permintaan yang akhirnya telah diberikan oleh Imaduddin sendiri ini dan telah diakui di depan sidang.
Ada sejumlah seperti akomodasi, tiket pesawat, mobil, serta kamar hotel yang diminta oleh Imaduddin melalui APIT.
Untuk para anggota DPD PAN untuk bisa hadir di pelantikan Zumi Zola.
Dan selain itu juga ada sejumlah permintaan untuk keperluan kampanye dari Zumi Laza yang merupakan adik dari Zumi Zola.
Yang saat itu sedang mencoba untuk ataupun berkampanye untuk bisa menjadi pengurus DPD PAN sendiri.
Jadi memang dalam 2 jam setengah tadi sudah disebutkan sejumlah fakta-fakta persidangan sesuai dengan BAP yang kembali dibacakan.
Bahwa meng-cross check jumlah-jumlah hasil gratifikasi ataupun.
Dana-dana suap yang diduga Zumi Zola minta begitu untuk melunaskan hutang-hutang dirinya selama masa kampanye sebelumnya.
Fitri, apakah ada komentar dari Zumi Zola ataupun kuasa hukumnya menanggapi keterangan sejumlah saksi yang disampaikan di persidangan hari ini?
Sejauh ini memang belum ada pernyataan ataupun tanggapan yang diberikan baik dari Zumi.
Ataupun.
Penasihat hukumnya. Seperti kita ketahui saat ketika kasus ini masih bergulir dan masih dalam proses penyelidikan di KPK.
Zumi sendiri memang dikenal tidak terlalu banyak memberikan konfirmasi dan ia hanya mengatakan.
Dan ketika kita ingat ketika dirinya pertama kali disebutkan dan sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dirinya masih menolak ataupun tidak mengakui begitu, ataupun mengakui bahwa memang dirinya melakukan tindakan suap.
Ataupun meminta sejumlah gratifikasi dari pengusaha-pengusaha maksud saya yang ada di Provinsi Jambi.
Tadi Zumi sendiri ketika sidang diskors ketika pukul 12 siang, ya ketika ia keluar dari ruang sidang.
Para awak media juga pun sempat untuk mencoba menanyakan tanggapannya dia terkait pernyataan-pernyataan dari sejumlah saksi yang tadi sudah disampaikan.
Namun ia tidak memberikan pernyataan sama sekali dan malah hanya menolehkan muka begitu.
Dan saat ini Elvira, sidang kembali dilaksanakan ataupun kembali dilanjutkan setelah tadi 1 jam skors.
Masih ada setidaknya untuk yang kali ini masih ada 4 saksi lagi yang masih kita tunggu mendengarkan keterangannya.
Selain itu juga masih ada satu term, setelah term pertama ini selesai masih ada 4 saksi lagi yang akan didengarkan kesaksiannya di depan majelis sidang. Elvira.
Baik, terima kasih informasi Anda Fitria langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta.